Usai 3 bulan cuti kampanye pilkada periode pertama selesai, pasangan Basuki Djarot kembali ke tampuk gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta mulai 11 Februari lalu.
Kembalinya mereka di kursi pemerintahan bagi sebagian pihak dianggap sebagai tindakan yang tidak fair dan kurang etis mengingat status Basuki sebagai tersangka kasus penodaan agama.
Selain status tersangka Basuki, kembalinya sang petahana di kursi DKI 1 dan 2 dianggap membuat pertarungan pilkada putaran kedua DKI menjadi tidak fair.
Karena posisi petahana yang menguasai birokrasi dan pemerintahan rawan disalahgunakan untuk kepentingan kampanye terselubung.
Namun Djarot Saiful Hidayat maksud kami membantah hal tersebut. Djarot justru menganggap penetapan Basuki Tjahaja Purnama sebagai tersangka yang melanggar aturan.
Ini posisi kan sebetulnya tidak imbang.
Pak Basuki itu tidak malu, ya, setiap minggu harus menghadapi sidang. Yang satunya bebas.
Ini aja sudah melanggar aturan kalau menurut saya.
Dulu zaman Kapolrinya Pak Badrodin itu kan ada surat edaran.
Ketika masuk masa pilkada gitu ya, maka proses hukum itu sementara dihentikan sambil menunggu.
Kan gitu kan ya? Nah, ini kan enggak.
Tapi kita hadapi seneng, nggak cengeng.